Anda masih bersama CNN Indonesia Breaking News dan kini sudah ada rekan kami Indrayani Laksmi.
Koresponden CNN Indonesia untuk mengupdate informasi terbaru terkait ledakan di area Monas.
Selamat pagi, Laksmi. Apa saja informasi terbaru yang dapat Anda sampaikan terkait dengan ledakan yang terjadi di kawasan Monas pagi tadi?
Selamat siang Anissa, betul sekali bahwa tadi pagi terjadi ledakan sekitar pukul 7.15 di sisi utara.
Di sisi sebelah utara Tugu Monas artinya memang berhadapan langsung dengan gedung Kementerian Dalam Negeri tempat saya berdiri saat ini.
Yaitu di depan trotoarnya tidak jauh dari lokasi.
Namun saya dan juga dari pihak beberapa media yang ada di sini agak kesulitan untuk masuk ke dalam.
Meskipun di dalam ada beberapa media juga yang telah berhasil.
Artinya pada saat tadi masih dilakukan olah TKP dan juga penyelidikan.
Mereka masih bisa melihat di balik.
Garis polisi, namun sisanya rekan media tidak bisa datang ataupun masuk ke dalam.
Dan juga kami masih mencari informasi apakah wisatawan saat ini masih bisa masuk ke dalam area Monas.
Namun dari informasi terbaru yang kami dapatkan bahwa saat ini memang ada masyarakat ataupun ada awak media yang ada di dalam Monas.
Artinya memang garis polisi sudah dibuka sekitar pukul 10 tadi pagi.
Dan mereka melihat sendiri.
Dan dari rekan media tim CNN Indonesia menyebut bahwa di TKP memang tidak ditemukan serpihan bekas granat asap.
Dari pandangan mata seperti itu, namun hanya ditemukan bekas luka yang saat ini sudah ditutupi oleh pihak kepolisian.
Dan saat ini pihak kepolisian masih mendalami untuk mengetahui granat asap tersebut berasal dari mana.
Dan terkait pengamanan, dalam konvers juga
Masyarakat.
Dari tadi menyebutkan Kapolda dan juga dari pihak Pangdam menyebut bahwa masyarakat tidak perlu khawatir akan ledakan yang terjadi pada tadi pagi sekitar pukul 7.
Dan Monas juga masih bisa dikunjungi, namun masih berangsur tidak langsung seperti itu.
Artinya saya sekarang coba mencari informasi apakah masyarakat sudah bisa masuk ke dalam Monas ataupun tidak.
Namun saya bisa menjelaskan kepada Anda, Anissa, bahwa untuk di sekitar luar pagar dari kawasan Monas.
Kondisi lalu lintas memang sekarang cenderung lancar.
Berbeda sekitar 1 jam 2 jam yang lalu bahwa di sini memang agak sempat tersendat karena memang ada beberapa mobil dan juga masyarakat yang melihat ke sekitaran sini untuk melihat TKP ledakan yang terjadi.
Dan juga kami juga mendapat informasi bahwa dari pihak kepolisian memang tidak menutup jalan-jalan yang ada di area lingkar Monas ini.
Dan saat ini kondisi jalanan bisa dibilang
Lancar dan masyarakat pun ada beberapa yang masih melihat dan juga meninjau TKP tersebut.
Dan juga kami dapat informasikan bahwa untuk ledakan yang tadi pagi terjadi sekitar pukul 7.
Ada dua orang korban yang saat ini sedang ditangani dan juga sedang dalam proses penyembuhan, yaitu Serka Fajar yang mengalami luka di tangan kirinya.
Lalu ada juga Praka Gunawan yang juga mengalami luka di sekitar paha.
Dan dari kedua
Korban tersebut memang dalam kondisi yang sadar dan sempat meminta bantuan kepada rekan dan juga masyarakat yang ada di sekitarnya.
Dan untuk granat asap ini memang masih dalam tahap penyelidikan dan juga tahap kami juga masih menunggu informasi dari pihak kepolisian dan juga tim terkait terkait dengan dugaan ataupun ledakan yang terjadi pada pagi hari ini.
Anda tadi menyebutkan bahwa masyarakat di sekitar Monas masih ada beberapa yang kemudian ingin melihat lokasi kejadian begitu.
Apakah Anda sempat mendapatkan informasi terkait mungkin ada di antara mereka yang merupakan saksi mata dari kejadian dan apa saja keterangan dari saksi mata yang merupakan masyarakat yang tadi pagi berkegiatan di Monas?
Iya, saya sempat bertanya kepada masyarakat yang ada di sekitar sini.
Namun kami belum mendapatkan informasi.
Resmi ataupun artinya saksi mata yang langsung melihat kejadian apakah bunyi ledakan itu besar ataupun dari pihak kepolisian yang berjaga-jaga di sekitar sini apakah ledakan tersebut sampai terdengar sampai radius berapa meter, itu memang kami belum mendapatkan informasi tentang hal tersebut.
Namun tadi sekitar setengah jam yang lalu juru bicara kepresidenan yaitu Fajrul Rahman datang ke sini, keluar pagar dari Tugu Monas.
Itu melihat langsung.
Dan juga untuk memastikan kondisi ledakan yang ada di sini.
Dan hal tersebut berlangsung setelah garis polisi tersebut dibuka, artinya seperti itu.
Dan ia menyebut, Fadjroel Rachman menyebut bahwa saat kejadian ledakan, Presiden sedang dalam perjalanan menuju ke Jakarta, artinya ke istana.
Dan untuk pengamanan di kawasan istana sendiri memang berlangsung sama saja seperti biasa, tidak ada pengamanan yang diperketat. Tadi ia menyebutkan seperti itu.
Jika Anda menyebutkan bahwa garis polisi sudah dilepas begitu ya, dan juga tidak ada pengamanan ketat ataupun penutupan jalan raya di sekitar Monas.
Tapi apakah ada himbauan tertentu dari pihak kepolisian untuk masyarakat yang mungkin ingin beraktivitas di Monas?
Karena kita juga belum tahu ya asal mula dari granat yang diduga granat asap yang kemudian meledak di dalam Monas, begitu. Apakah kemudian ada himbauan tertentu bahwa mungkin harus
Mensterilkan lokasi begitu atau boleh beraktivitas seperti biasa masyarakat di sana?
Oke, terkait himbauan Anissa, saya dapat menginformasikan bahwa tadi sekitar pukul 9 saya sendiri memang agak kesulitan untuk masuk ke dalam.
Namun saya masih bisa mendekat di area pagar keluar, area dari jarak TKP di belakang saya ini hanya sekitar 30 meter saat tadi garis polisi masih melintang seperti itu.
Dan sekarang sudah dibuka tadi pukul 10.
Dan masyarakat di dalam, maksud saya wartawan yang saat ini terlihat dan juga dari pihak pengamanan yang masih ada di dalam.
Artinya saya tidak melihat adanya masyarakat lain ataupun wisatawan yang datang berkunjung ke dalam sambil berolahraga atau santai seperti itu.
Untuk himbauan sendiri dari pihak polisian memang menyatakan atau menganjurkan kepada masyarakat bahwa bom tersebut tidak perlu khawatir.
Artinya seperti itu karena Monas juga masih dapat dikunjungi.
Namun kami masih menunggu informasi resmi dari pihak Monas sendiri kapan masyarakat bisa dengan mudah, bisa dibilang seperti itu, untuk masuk ke Monas.
Ya, Laksmi, jadi Anda mungkin boleh informasikan lagi kepada kami bahwa setidaknya area di sekitar Monas atau di jalan raya di sekitar Monas ini sudah tidak ditutup begitu ya.
Jadi ada, jika pun ada masyarakat yang perlu melewati Monas begitu untuk melakukan aktivitas seperti biasa dapat lewat ke sana begitu ya?
Ya, Laksmi, bagaimana dengan jalan raya di sekitar Monas? Apakah sekarang sudah tidak ada penutupan jalan sama sekali ataupun peralihan jalan begitu, Laksmi?
Oke, untuk pengalihan jalan tadi pagi memang saya sempat melihat ada jalan yang ditutup oleh barrier di jalan sekitar Gambir.
artinya di sekitar sebelah timur medan tenggara
Sebelah timur Medan Merdeka Utara.
Namun saat ini kalau saya bertanya tadi juga kepada pihak polisian yang berjaga di sekitar sini bahwa untuk seluruh area Monas, artinya di jalan raya dan juga trotoar memang masih dalam tahap penjagaan dan juga pengamanan.
Namun masih bisa dilewati baik itu oleh kendaraan roda 2 ataupun roda 4 dan juga para pejalan kaki. Seperti itu, Anissa.
Baik, kami akan terus tunggu perkembangannya dari lokasi.
Terima kasih Laksmi atas laporan langsung Anda dan selamat kembali melanjutkan tugas.